Untuk menghubungi Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian, Ibu Suharini Eliawati.
Namun belum dapat bergabung dalam dialog kita malam hari ini.
Selamat malam, Mas Doni.
Selamat malam, Mbak. Ya.
Mas Doni, langsung saja.
Apa saja nih temuan dari Animal Defenders Indonesia dari praktik penjualan daging anjing yang ada di Pasar Senen?
Detailnya seperti apa, Mas?
Ya, jadi pada tanggal 7 September 2020.
Itu kami menuju los-los yang sudah kami data gitu ya.
Untuk memastikan sendiri, menginvestigasi sendiri, merekam sendiri, dan membeli barang yang ada di sana.
Serta sedikit bertanya kepada mereka.
Sebagai barang bukti untuk nanti kami melayangkan somasi kepada PD Pasar Jaya.
Dan kami tembuskan kepada gubernur.
Agar kepala dari wilayah DKI ini tahu jajarannya seperti apa.
Ini tujuan kami untuk sama-sama mengontrol DKI agar bebas dari banyak penyakit dan masalah dogmeat ini.
Mas Doni saat melakukan pembelian begitu ya, tanda kutip langsung dalam investigasi ini.
Prosesnya seperti apa?
Apakah dengan mudah bisa didapatkan aksesnya daging anjing tersebut?
Dan apakah kemudian orang-orang di sekitar sana juga sebenarnya
Sudah tahu akan praktik ini?
Ya, jadi tidak sulit menemukan daging anjing ini karena dia berada di antara daging babi.
Kalau babi ini kan tidak utuh hewannya ya.
Kalau anjing ini, dia tidak dipotong-potong, dia utuh, badannya utuh.
Ketika nanti ada pembeli, mau beli berapa baru dipotong-potong, dicacah-cacah.
Dan dicincang gitu ya, baru diberikan kepada pembeli.
Jadi tidak seperti babi yang dibagi rusuknya, kakinya, atau bagian lainnya gitu.
Tapi anjing ini utuh disajikan dan kelihatan jelas gitu ya.
Praktik ini sudah berjalan sekitar 15 tahun lebih, Mbak.
Oke, sudah menahun, sudah 15 tahun.
Saya jadi penasaran, ini Mas Doni kemarin sempat berbincang berarti dengan pedagang yang ada di sana.
Kemudian mereka tuh sadar bahwa praktik penjualan yang mereka lakukan itu tidak sesuai dengan undang-undang dan dilarang.
Kebetulan misi kami kemarin itu adalah undercover ya.
Jadi supaya tidak terungkap kami siapa.
Tapi salah satu pedagang di salah satu lapak itu ada yang sepertinya mengenali saya.
Walaupun saya udah pakai masker, udah pakai hoodie gitu.
Dia meninggalkan lapaknya.
Nah, itu lapak yang ini.

Orangnya keluar dan meninggalkan lapak gitu ya.
Nah, sebelum bongkar ini semua, saya isi kepada salah satu kawan saya.
Saya minggir, teman lanjutin.
Dengan kendaraan yang kami persingkat.
Harusnya lebih banyak.
Tapi yang berhasil kami rekam adalah pertama, anjing ini adalah anjing peliharaan.
Lalu tentang anjing.
Ini bisa membantu obat COVID.
Lalu itu yang kita kejar ya.
Lalu kami beli sekarang harganya 80.000.
Dulu ini pasarannya 40.000.
Meningkat drastis hampir dua kali lipat harganya karena klaim mereka tentang sop anjing ini bisa mengobati COVID.
Ini sangat menyesatkan masyarakat sebenarnya.
Adanya wacana seperti itu ya, akhirnya juga meningkatkan penjualan.
Kalau saya sempat baca sebelumnya, ini Mas Dodi juga mengungkap bahwa mereka yang menjual di sana.
Menyatakan bahwa setidaknya satu hari berarti ada 4 anjing yang dijual ya Mas ya?
Yang berhasil bisa dijual.
Apakah artinya memang demandnya ini tinggi ya?
Beberapa pengakuan dari penjual lain yang kami tidak rekam, tapi berdasarkan pembicaraan biasa.
Demand ini meningkat drastis sejak gembar-gembor bahwa sop anjing bisa mengurangi atau mengobati corona.
Ini misleading dan menjadi harapan orang-orang begitu ya.
Dengan angka yang murah, tapi bisa sembuh dari corona.
Kalau memang benar daging anjing atau sop anjing bisa menyembuhkan corona, tentunya kita nggak akan dapat-dapat bikin vaksin gitu.
Nggak akan ada lambungan lonjakan kejadian kemarin gitu.
Dan ini ditertibkan.
Makanya itu satu yang trigger kami agar lekas apa namanya?
Menindaklanjuti tentang penjualan daging anjing ini khususnya di DKI.
Sebelumnya ini kami sudah pernah meminta kepada salah satu pejabat di KPK.
Kami mengajak untuk gerebek langsung tempatnya.
Waktu itu saya menyampaikannya secara informal pada saat ada event di BSD.
Kami berdampingan dan kami menyampaikan, yuk grebek yuk.
Ini kami nggak punya kewenangannya, dia bilang begitu.
Lalu kami merasa ini buntu gitu ya.
Suatu saat akan kami dobrak dengan cara kami sendiri.
Tapi ya karena beberapa agenda-agenda menumpuk gitu ya.
Akhirnya 2021 ini kami menganggap ini udah bisa ditoleransi lagi.
Kita harus bersih sekarang.
Karena banyak orang yang kehilangan anjingnya karena dicuri akibat.

Akibat adanya sindikat penculik.
Perdagangan dan penjualan dari anjing.
Tadi Mas Doni sempat menyebutkan bahwa sempat ada komunikasi ya dengan Dinas KPKP DKI Jakarta untuk kemudian menggerebek langsung lokasinya.
Tapi ini yang terbaru juga dinyatakan oleh Kepala Dinas KPKP DKI Jakarta yang sayang sekali hari ini tidak bisa ikut berdialog bersama kita.
Beliau sempat menyatakan bahwa tidak sempat menemui pedagang saat peninjauan lapangan.
Jadi setelah adanya temuan investigasi tidak sempat menemuinya dan justru akan berupaya menyusun.

Lain yang juga dinyatakan adalah menegaskan bahwa yang paling penting penjualan.
Anjing ini atau daging anjing ini tidak bisa bercampur dengan daging atau bahan lainnya.
Padahal sebenarnya kita sama sama tahu bahwa di undang-undang sudah dilarang ya, tegas adanya di sana.
Bagaimana tanggapan Anda terhadap pernyataan dari Kepala Dinas KPKP tersebut?
Ya, yang menjadi sorotan adalah banyak pihak, saya, tapi dari para praktisi hukum juga melihat bahwa ini sebenarnya kewenangan dari DKPKP.
Karena mereka adalah dinas yang mengurusi ketahanan pangan.
Bahkan pasar pun dia ada di wilayah mereka untuk diperiksa.
Kedua, sepertinya kemarin pas hari Jumat kita layankan somasi, lalu jam 9 lewat itu saya posting video di Instagram saya dan Instagram Animal Defenders Indonesia.
Itu rame gitu ya.
Beberapa pejabat dinas KPKP ini menghubungi saya.
Lalu saya skip lah ya.
Ceritanya mereka mau mengajak bareng nih ke lokasi gitu. Mau.
Tapi lucunya begini.
DKPKP kan menguasai pasar harusnya. Mereka.
Mereka tahu kapan jam buka pasar, kapan operasionalnya kapan.
Itu pasar udah sepi lah kalau datang jam 2 atau jam.
1. Karena pedagang daging anjing ini mulainya jam 4 pagi kok, selesainya jam 10.
Jadi kalau kita datang jam 2 mau ketemu sama siapa?
Ya pasti kosong lah.
Nggak akan ketemu.
Itu paginya aja hari Jumat, salah satu follower saya mengaku bahwa mereka masih ada di lokasi karena di follower saya ini, kita sebut aja Nona X.
Pak X ini sedang beli babi.
Di belakang dia ada petugas berbaju coklat.
Salah satunya wanita.
Sambil mengasih tahu, memberikan instruksi kepada pedagang daging anjing.
Kalau jangan yang gede-gede dong.
Kasih yang kecil aja atau umpetin aja dulu barangnya, jangan mencolok begini.
Umpetin dulu aja.
Lalu mendapatkan kabar bahwa DKPKP datang dan tidak bertemu.
Ini kan jadi menimbulkan kecurigaan ya buat orang lain.
Datangnya kesiangan, nggak ketemu, sebelumnya udah ada yang menginstruksikan agar ngumpetin dagangannya.
Oke, berarti dugaannya yang berbaju coklat ini adalah pakaian dinas ya, Mas Doni?
Apakah kemudian dugaannya mengarah kepada baju coklat ini adalah yang menentukan atau baju coklat ini sebagai simbol dari salah satu institusi begitu?
Atau seperti apa dugaan Mas Doni?
Baju coklat ini kebetulan satpam pun udah pakai baju coklat sekarang ya.
Tapi si kesaksian ini saya hubungi untuk saya mintakan keterangannya langsung. Kami berbicara lewat WhatsApp.
Beliau tidak bisa memastikan di antara tiga itu yang mana.
Tapi kalau tengarai saya, kalau security pasar saya rasa nggak ada perempuan lah ya.
Jadi mereka nggak akan bergerak dong.
Harus ada alasan untuk mereka bisa bergerak kan.
Apakah laporan kita gitu.
Kita aja belum lapor, kami baru somasi doang ke PD Pasar Jaya.
Ini makin hari makin lucu ceritanya.
Saya ya kewibawaan gubernur dipertaruhkan di sini.
Sebelumnya beliau bilang bahwa akan memberikan sanksi tegas.
Lalu ternyata sanksi tegasnya yang diturunin, yang kami dengar sampai hari ini adalah gangnya kasih sanksi administratif, teguran.
Saya tidak berjualan hal seperti itu lagi.
Kalau ketemu lagi besok ditutup sementara ataupun permanen.
Oh, tegas begitu. Oke, baik.
Sanksi tegas seperti apa memang yang diharapkan oleh tim Animal Defenders Indonesia untuk bisa menertibkan adanya penculikan, pedagangan, dan juga penjualan daging anjing di Indonesia?
Ya kalau yang kita kaitkan ya.
Karena kalau berkaitan dengan kata tegas.
Lalu kita lihat salahnya apa.
Ini adalah pidana.
Ada pelanggaran undang-undang pangan.
Undang-undang perlindungan konsumen.
Dan ada potensi sindikat pencurian anjing.
Tegasnya untuk kasus kasus seperti ini apakah cukup administratif? Kan tidak.
Tegasnya seperti apa begitu ya.
Jadi saya masih tetap berharap dan yakin bahwa Wagub itu akan mungkin juga itu salah satu apa yang kompeten berani bicara hari ini.
Mungkin disuruh diam.
Kita akan simak bagaimana perkembangannya nanti.
Tapi menyoal soal somasi yang diberikan kepada PD Pasar Jaya oleh Animal Defenders Indonesia.
Sejauh ini perkembangannya, responnya seperti apa, Mas Doni, yang sudah didapat?
Ya, jadi sampai hari ini kami belum menerima jawaban dari atau balasan dari PD Pasar Jaya.
Kami tetap akan memberikan tenggat waktu sesuai dengan yang di Surat.
Yaitu 7 hari kerja.
Kuasa hukum kami akan menilai dan menentukan langkah hukum selanjutnya.
Gitu ya, koordinasi dengan kami.
Karena buat kami jelas ini harus ada yang bertanggung jawab.
Karena ada pembiaran belasan tahun.
Karena ada yang melakukan pengawasan tapi tidak pengawasan.
Tugasnya mengawasi tapi tidak mengawasi.
Selama belasan tahun.
Dan apa yang terjadi di kejadian ini.
Adalah kita mengungkap sebenarnya.
Siapa-siapa yang bertanggung jawab itu tidak hanya pedagangnya saja.
Ada banyak yang mesti bertanggung jawab.
Kalau kita nggak bisa puas dengan pedagangnya nggak jualan lagi.
Mereka akan gerilya pindah tempat.
Karena berurusan dengan perut mereka.
Dalam hal ini kami tidak ingin menutup rezeki orang.
Tapi yang pasti kami mau menegakkan aturan.
Di mana ini adalah merupakan keresahan warga yang kami salurkan.
Karena sebelumnya banyak warga yang mengadu.
Dan bingung adu ke mana.
Nah, kami salurkan ini karena kami sendiri dulu pernah buntu.
Lalu kami berpikiran bahwa keluar terbaik adalah.
Kita akan bawa ke pidana dan perdata.
Karena bisa jadi yang tadi disampaikan.
Ketika memang diberikan sanksi tegas.
Diharapkan bisa benar-benar berhenti ya.
Adanya praktik perdagangan penjualan dari daging anjing ini.
Dan mungkin temuan temuan yang didapatkan oleh timnya Mas Doni ini adalah fenomena gunung es.
Karena yang ditemukan hanya terjadi di Senen saja.
Tapi sebenarnya juga banyak praktik praktik lain yang sudah dilakukan.
Dugaannya terjadi di banyak tempat.
Dan juga penjualan melalui online ya, Mas Doni.
Kalau menurut Mas Doni.
Sebenarnya apa sih penyebabnya?
Sudah belasan tahun, tapi praktik ini.
Penjualan daging anjing ini masih bisa berlangsung?
Jadi faktor utama Dogmeat ini masih bisa berjalan.
Saya adalah tingginya juga demand. Demand ini.
Demand-nya kenapa tinggi sih?
Sama harganya sebelumnya, sebelum naik drastis karena gembar-gembor obat corona.
Ini adalah daging yang murah.
Kalau kita makan sengsu gitu ya.
Makan tongseng asu itu di daerah.
Kita 10.000 udah bisa makan pakai daging.
Ini entry point buat orang-orang yang pendapatannya kurang.
Dan terjebak dalam gimmick bahwa kalau makan daging anjing itu capek-capeknya akan hilang.
Lalu jadi gagah di ranjang.
Jadi obat yang oportunis ya.
Zamannya demam berdarah.
Sup anjing adalah demam berdarah.
Ini benar-benar penjual-penjual ini manipulatif sekali.
Karena tidak pernah ada bukti bahwa mereka pakai obat apa pun ya.
Terima kasih banyak Mas Doni Herdaru Tona.
Kita sama sama harus tahu bahwa adanya praktik ini juga sangat terkait dengan supply dan demand.
Dari sisi demand juga yang baru saja disampaikan oleh Mas Doni.
Berharap sama sama sadar bahwa ada juga dampak negatif yang bisa ditimbulkan.
Dengan konsumsi dari daging ini.
Dan kita sama-sama berharap ketegasan ya dari pemerintah untuk menerapkan aturan atau sanksi sesuai dengan pelanggaran undang-undang yang terjadi.
Kami berharap negara hadir di sini untuk melindungi warganya.
Mana kita ganggu karena ada pasokan dari pasar gelap.
Negara harus hadir.
Kita sama-sama kawal dan lihat bagaimana prosesnya nanti ya.
Terima kasih banyak Mas Doni Herdaru.
Dari yang merupakan Ketua Animal Defenders Indonesia.
Sehat selalu Mas, selamat malam.